Assalamualaikum ya ahi ya uhti. Assalamualaikum.
Lagu Assalamualaikum dibawakan oleh Tantri Kotak dan Pasha Ungu di awal acara Muharram Festival.
Muharrem Festival juga dimeriahkan oleh permainan cahaya di gedung-gedung yang ada di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.
Acara ini digelar untuk menyambut pergantian tahun baru Islam 1441 Hijriah pada Sabtu malam.
Atraksi fire dance dari Tarina Dancer menarik perhatian pengunjung yang memadati kawasan ini.
Sejumlah musikus Indonesia lain juga ikut meramaikan perayaan ini seperti Potret.
Hingga grup band Kotak.
Kegiatan ini pun dihadiri Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Warga berebut bersalaman dengan Anies Baswedan.
Dalam sambutannya, Anies menyebut perayaan Tahun Baru Islam ini bisa menjadi refleksi apa yang telah dikerjakan sebelumnya.
Selain itu, Anies juga berharap tahun baru ini.
Jakarta bisa lebih.
Baik lagi berkarya.
Kita ingin Jakarta terus-menerus membawa kebaruan.
Kebaruan tidak berhenti di sini.
Ini adalah salah satu contoh.
Dan kebaruan ini, Bapak sekalian.
Bukan hanya dari aspek pelaksanaan panggung-panggungnya.
Itu ya menarik.
Ribuan pedagang-pedagang kecil.
Semuanya menyemut ke sini.
Merasakan manfaat hadirnya.
Begitu banyak warga Jakarta di Bundaran HI ini.
Sebelumnya, ada rangkaian pawai obor elektrik yang diikuti 4.000 peserta.
Mereka berjalan dari Jalan Merdeka Barat, Silang Monas menuju Bundaran HI.
Tak hanya lampion,
Parade marching band juga menyemarakan festival ini.
Lagu Terbang dari grup musik Retak menutup Jakarta Muharram.